Atau yang sering disebut flight to quality.
Sehingga mengakibatkan terbatasnya aliran modal dan tekanan nilai tukar negara negara berkembang termasuk Indonesia.
kondisi tersebut mendorong pengurangan stimulus moneter atau tapering dari bank sentral amerika
Pertumbuhan ekonomi domestik diperkirakan lebih rendah dari sebelumnya.
Pada triwulan 3 2021, pertumbuhan ekonomi diperkirakan akan lebih rendah.
Sehubungan dengan kebijakan pembatasan mobilitas yang harus ditempuh oleh pemerintah.
Untuk mengatasi peningkatan penyebaran varian Delta COVID.
Pada triwulan 4 2021, pertumbuhan ekonomi diperkirakan akan kembali meningkat.
Didorong oleh perbaikan mobilitas sejalan dengan akselerasi vaksinasi dan penerapan protokol kesehatan.
Berlanjutnya stimulus kebijakan baik fiskal, moneter maupun kebijakan kebijakan lain.
Serta terus meningkatnya kinerja ekspor.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi pada tahun 2021 menjadi 3,5 sampai 4,3%.
Saya ulangi, 3,5 sampai 4,3% dari proyeksi sebelumnya 4,1 sampai 5.
Neraca pembayaran Indonesia diperkirakan tetap baik, sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal.
Defisit transaksi berjalan pada triwulan 2 2021 diperkirakan tetap rendah.
Didukung oleh surplus neraca perdagangan yang besar, yaitu 6,3 miliar dolar Amerika Serikat, meningkat dibandingkan dengan surplus triwulan 1.
Yang sebesar 5,56 miliar dolar Amerika Serikat.
Sementara itu, neraca modal diperkirakan mengalami surplus.
Didukung oleh aliran modal masuk dalam bentuk penanaman modal asing.
Meskipun pada triwulan 3 hingga 19 Juli 2021 tercatat penurunan.
Investasi portfolio yang mencatat net inflow sebesar 0,70 miliar dolar AS.
Sejalan dengan ketidakpastian pasar keuangan global yang mengalami peningkatan.
Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir Juni 2021 tercatat tinggi.
Sebesar 137,1 miliar dolar Amerika Serikat, setara dengan pembiayaan 9,2 bulan impor.
Atau 8,8 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta jauh berada di atas standar kecukupan internasional sekitar tiga.
Ke depan, defisit transaksi berjalan pada tahun.
Diperkirakan tetap rendah, yaitu di kisaran 0,6% sampai satu.
Saya ulangi, 0,6% sampai dengan 1,4% dari PDB.
Sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal Indonesia.

Dengan langkah langkah stabilisasi Bank Indonesia.
Pergerakan nilai tukar rupiah relatif terkendali.
Di tengah kembali meningkatnya ketidakpastian di pasar keuangan global.
Nilai tukar rupiah pada 21 Juli 2021 mengalami pelemahan 0,29% secara point to point.
Dan 1,14% secara rata dibandingkan dengan posisi akhir Juni 2022.
Perkembangan nilai tukar rupiah tersebut dipengaruhi penyesuaian aliran modal keluar dari negara berkembang.
Yang didorong oleh perilaku flight to quality di tengah pasokan valas domestik yang masih memadai.
Dengan perkembangan tersebut, rupiah sampai dengan 21 Juli 2021 mencatat depresiasi sekitar 3,39%.
Dibandingkan dengan posisi akhir 2022.
Dan relatif lebih rendah dibandingkan dengan depresiasi dari mata uang sejumlah negara berkembang lainnya.
Seperti Filipina, Malaysia, dan Thailand.
Indeks harga konsumen atau IHK pada Juni 2022.
Tercatat deflasi 0,16% month to month, sehingga inflasi IHK sampai dengan Juni 2021 mencapai 0,74% year to date.
Indonesia tetap berkomitmen menjaga stabilitas harga dan memperkuat koordinasi kebijakan dengan pemerintah.
Baik di tingkat pusat maupun daerah melalui tim pengendali inflasi TPI dan TPID.
Termasuk menjaga pasokan selama implementasi kebijakan pembatasan mobilitas.
Sehingga betul-betul bisa menjaga kestabilan harga.
Inflasi diperkirakan akan berada dalam kisaran sasaran yang ditetapkan, yaitu 3 plus minus 1% pada tahun 2022.
Kondisi likuiditas tetap longgar.
Didorong kebijakan moneter yang akomodatif dan kuatnya sinergi kebijakan Bank Indonesia dengan pemerintah.
Untuk mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia telah menambah likuiditas kuantitatif easing di perbankan sebesar 101,1 triliun pada tahun 2021 hingga 19 Juli 2022.
Tambahan kebijakan ini di atas kebijakan kuantitatif easing yang telah kami lakukan sejak tahun.
Meningkatnya atau merebaknya COVID-19.
Komitmen Bank Indonesia untuk memastikan bahwa likuiditas melimpah dan longgar di perbankan dan sistem keuangan.
Bank Indonesia juga melanjutkan pembelian SBN di pasar perdana sebagai bagian dari sinergi kebijakan Bank Indonesia dan pemerintah.
Untuk pendanaan APBN
Pembelian SBN di pasar perdana tercatat sebesar 124,13 triliun.
Yang terdiri dari Rp48,67 triliun melalui mekanisme lelang utama.
Dan 75,46 triliun rupiah melalui mekanisme lelang tambahan.
Atau yang sering disebut green shoe option.
Tambahan pembelian SBN dari pasar perdana pada tahun 2021 ini.
Sebagai tambahan dari pembelian pasar perdana yang kami telah lakukan.
Untuk pendanaan APBN tahun 2020 yang lalu.
Dengan ekspansi moneter tersebut, kondisi likuiditas perbankan sangat longgar.
Tercermin pada rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga.
Al per dpk.
Yang tinggi, yaitu.
Dan pertumbuhan dana pihak ketiga atau DPK sebesar 11,28% year on year.
Likuiditas perekonomian juga meningkat.
Tercermin pada uang beredar dalam arti sempit M1.
Dan dalam arti luas M2 yang tumbuh meningkat.
Masing masing tercatat sebesar 17% untuk M1.
Dan 11,4% year on year untuk M2 pada Juni 2022.
Suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah dan likuiditas yang longgar.
Mendorong penurunan suku bunga kredit perbankan.
Meskipun langkah langkah lebih lanjut.
Perlu dilakukan untuk mendukung, mendorong penurunan suku bunga kredit lebih lanjut.
Di pasar uang dan pasar dana, suku bunga pasar uang antar bank.
Puap overnight dan suku bunga satu bulan deposito.
Menurun masing masing sebesar 153 basis point.
dan 209 basis point sejak Mei 2020 menjadi.
Dan 3,60% pada Mei 2022.
Di pasar kredit, penurunan suku bunga dasar kredit SBDK perbankan juga terus berlanjut.
Meski dengan besaran respon yang lebih terbatas.
Yaitu menurun sebesar 169 basis point sejak Mei 2020 menjadi 8,5.

Harga pokok dana untuk kredit atau HB.

Sementara peningkatan margin keuntungan masih berlanjut pada kelompok KCBA, kantor cabang bank asing.
Dan bank bank BUMN.
Di sisi lain, premi risiko perbankan menunjukkan penurunan.
Yang mengindikasikan persepsi risiko perbankan terhadap dunia usaha.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga.
Meskipun fungsi intermediasi perbankan yang sudah meningkat masih perlu terus ditingkatkan.
rasio kesukupan modal perbankan pada bulan mei dua ribu dua puluh satu tercatat tetap tinggi
Pada bulan Mei 2021 tercatat tetap tinggi.
Sebesar 24,28%.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL) tetap terjaga.
Yaitu 3,35% secara gross atau bruto dan 1,1% secara neto.
Di tengah kondisi likuiditas yang tetap longgar dan penurunan suku bunga kredit baru.
Intermediasi perbankan mulai tumbuh positif.
Yaitu sebesar 0,59% year on year pada bulan Juni 2022.
Dari sisi penawaran atau suplai.
Pertumbuhan kredit yang mulai positif tersebut didorong oleh mulai melonggarnya.
Indeks lending standard.
Pertumbuhan kredit diperkirakan akan lebih rendah dari proyeksi sebelumnya.
Karena pembatasan mobilitas terhadap pandemi COVID-19.
Namun akan kembali meningkat pada triwulan 4 2021.
Pertumbuhan kredit pada 2021 menjadi
Untuk akselerasi ekonomi keuangan digital dalam rangka mendukung.
Nilai transaksi e-commerce pada triwulan 1 dan triwulan 2 secara
Akumulatif pada tahun 2021 meningkat tinggi, yaitu 63,36%.
Persen year on year menjadi Rp186,75 triliun.
Ini periode triwulan 1 dan triwulan 2.
Dan diproyeksikan meningkat 48,4% year on year mencapai 395 triliun.

Nilai transaksi uang elektronik pada triwulan 1 dan triwulan 2.
juga meningkat tinggi 41,01% year on year mencapai Rp132,03 triliun.
Dan diproyeksikan tumbuh 35,7% year on year mencapai Rp278 triliun.
Ini juga lebih tinggi dari proyeksi sebelumnya.
Demikian pula nilai transaksi digital banking pada triwulan 1 dan triwulan 2.
Meningkat 39,39% year on year menjadi Rp17.901,76 triliun.
Dan diproyeksikan meningkat 30,1% year on year mencapai Rp35.600 triliun.

Juga lebih tinggi dari perakiraan kami sebelumnya.
Bank Indonesia terus mempercepat implementasi kebijakan sistem pembayaran.
Sesuai dengan blueprint sistem pembayaran Indonesia dua.
Dalam rangka mendorong akselerasi digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Yang inklusif dan efisien.
Antara lain, peningkatan transaksi dan perluasan merchant QR Code Indonesian Standard.
Penyaluran bansos pemerintah, penguatan ekosistem industri sistem pembayaran.
Kami juga memantau berbagai indikator indikator paling dini.
Khususnya adalah nilai transaksi dan volume transaksi di sistem pembayaran.
Baik pembayaran secara retail melalui SKNBI maupun pembayaran nilai besar melalui RTGS.
Yang ketiga adalah tentu saja bagaimana kita melihat peningkatan ekspor.
Kami sampaikan tadi bahwa kinerja ekspor.
Lebih baik dari yang kami perkirakan sebelumnya.
Terutama juga dengan perbaikan ekonomi global.
Meningkatnya harga komoditas dunia dan juga permintaan dunia.
Sehingga secara keseluruhan tadi kami sampaikan bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kami sampaikan adalah sebesar kisarannya tadi adalah 3,5, 4,3%.
Ini titik tengahnya adalah 3.
Kami bersama pemerintah berkoordinasi sangat sangat erat untuk memastikan bahwa.
Tidak hanya stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan terjaga, tapi juga perbaikan ekonomi berlanjut.
Memang ada dampak jangka pendeknya.
Karena kenaikan varian, tapi keberlanjutannya kami tetap yakin bahwa perbaikan ekonomi akan terus berlanjut.
Undang-Undang 2220 sudah menggariskan bagaimana kebijakan fiskal ditempuh.
Dan bagaimana Bank Indonesia berpartisipasi dalam pendanaan APBN?
dan bagaimana bank indonesia berpartisipasi dalam pendanaan apbn
Dan juga sudah diimplementasikan. Tentu saja Bank Indonesia mendukung pendanaan APBN 20.
Tangani. Hingga 19 Juli 2021, Bank Indonesia telah melakukan pembelian SBN di pasar perdana yang tercatat sebesar 124,13 triliun rupiah.
Inilah mekanisme yang sudah digariskan dalam Undang-Undang 20 dan kemudian diimplementasikan dengan SKB antara Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia.
Dan diimplementasikan di dalam kita melakukan koordinasi lebih lanjut.